Polisi Resort Kota Besar Makassar, Sulawesi Selatan menangkap seorang wanita berinisial AL karena menjadi mucikari.
Ia menggunakan media sosial untuk menjalankan bisnis prostitusinya.
Al tak berkutik di depan petugas saat dihadapkan dengan sejumlah awak media di halaman Mapolrestabes Makassar Sabtu siang.
Al ditangkap setelah menjadi muncikari dan menjalankan bisnis prostitusi online melalui media sosial.
Selain membekuk muncikari tersebut, polisi juga turut mengamankan tiga orang wanita muda lulusan SMA yang dipekerjakan oleh tersangka di dalam sebuah kamar hotel di Makassar.
Berdasarkan hasil pemeriksaan, ketiga orang wanita yang dipekerjakan oleh muncikari itu mengakui memberikan komisi dari transaksi dan biaya sewa kamar hotel kepada tersangka.
Al menjalankan bisnis haramnya itu sejak tahun lalu.
Modus pelaku adalah dengan memajang foto para wanita itu di salah satu media sosial.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka akan dikenakan pasal 299.
KUHP atau pasal 506 KUHP dengan ancaman hukuman 3 sampai 9 tahun penjara.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.